Terhadap program JKN BPJS Kesehatan.
Ini kita tahu bahwa terang itu sangat penting. Ya.
Ya udah, segitu aja ya. Mungkin ini kita langsung naikin besok di tanggal 30 yang dengerin.
Harimau Sumatera terutama juga ada di sana.
Dan bagaimana caranya Tuhan memelihara orang-orang
Hal ini lantas membuat brokoli menjadi kaya akan banyak nutrisi selain serat.
Nah, setelah itu baru masuk ke industri mobil listrik gitu ya.
Dibandingkan yang warna lain karena mungkin demand-nya juga banyak sekali.
Menggunakan LFP itu saya kira tidak salah juga itu ya.
Dan gue melihat juga permainan permainan mereka.
Praktik ini juga sering dilakukan pada kucing, dikenal dengan istilah kitten meal.
Terlepas kondisi market nanti akan seperti apa.
Jadi apa yang diharapkan nantinya dari para kami-kami yang akan datang itu?
Karena areal bermainnya sudah tidak di muara sungai lagi, tapi sudah masuk di Selat Madura.
Bahwa dengan wujud Yesus Kristus turun langsung sebagai Allah.
Tetapi di sisi lain tadi Anda katakan pemerintah harus bisa meningkatkan produksi nikel untuk dijadikan sebagai baterai.
Adalah bahwa ada tiga pernyataan Allah.
Perkebunan Tambi berada di ketinggian 1.400 hingga 2.100 meter di atas permukaan laut.
Yang cukup mengesankan karena mobil ini punya tenaga yang sangat besar dan nyaman untuk dikendarai.
Nah, bumbu favoritnya yaitu black pepper.